Pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat darurat diterapkan sejak 3 hingga 20 Juli 2021.
Salah satu yang diatur adalah tempat ibadah diharuskan untuk tutup sementara.
Dan untuk mengetahui seperti apa kondisi tempat ibadah yang saat ini ditutup,
Kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Diah Ayu Lestari.
Dede, selamat malam. Bagaimana tempat ibadah memfasilitasi ibadah umatnya di tengah PPKM darurat yang saat ini sedang berlaku?
Masjid Istiqlal dan juga Katedral Jakarta ditutup. Tidak ada aktivitas yang dilakukan di kedua tempat ini. Seperti di Masjid Istiqlal sendiri.
Pasang banner-banner di depan pintu masuk masjid, yaitu bertuliskan Masjid Istiqlal ditutup sementara. Dan di bawahnya juga terdapat tulisan untuk mengingatkan para jemaat yang tidak tahu bahwa adanya PPKM secara darurat ini.
Untuk tidak melaksanakan sholat rawatib dan juga sholat Jumat untuk selama PPKM darurat ini.
Dan jika tadi saya juga sempat mengintip ke dalam masjid.
Tidak adanya mobil ataupun orang yang lalu lalang masuk keluar.
Area masjid.
Memang di setiap pintu terdapat pos-pos security yang menjaga untuk menghindari adanya orang yang ingin masuk ke masjid.
Jadi bisa dibilang bahwa di dalam tempat juga secara ketat dilaksanakan.
Dan tadi sempat berbincang via WA dengan para karyawan yang ada di dalam masjid.
Dan untuk Katedral Jakarta sendiri, melalui press conference yang diadakan dan diselenggarakan tadi pukul 13.30 dari Humas ke Uskupan Agung Jakarta.
Seluruh kegiatan di 21 paroki di Jakarta ini memang sudah ditutup.
Dan juga kegiatan gereja sebenarnya juga tadi sudah ditutup dari hari Sabtu tanggal 28 Juni 2021 kemarin.
Aktivitas seperti misa offline, pelayanan PPK misa online, sakramen baptis dan juga sakramen penguatan dan penerimaan komuni pertama dihentikan sementara.
Terlihat juga terdapat di depan pintu masuk katedral ada banner.
Yang mengatakan bahwa misa offline sudah ditiadakan dan akan ada misa online yang akan diselenggarakan setiap hari dan juga setiap minggunya.
Dan juga bisa untuk ditonton atau mengikuti misa tersebut melalui YouTube Cosmos Cathedral Jakarta.
Namun kegiatan seperti sakramen pengurapan orang sakit dan juga perkawinan masih juga dapat dilakukan.
Namun dengan ketentuan dalam pedoman umum KAJ dengan protokol kesehatan yang ketat.
Dan untuk penerapan misa online juga para personil di dalam gereja juga dibatasi dan dilakukan secara maksimal dengan orang yang bisa dihitung lebih sedikit dibanding biasanya.
Dan tadi juga tim liputan juga melewati Gereja Protestan Paulus.
Di mana di area dekat Taman Suropati memang tidak ada kegiatan sama sekali.
Jadi bisa dibilang bahwa dari Katedral Jakarta, Masjid Istiqlal dan juga Gereja Protestan Paulus tidak ada sama sekali kegiatan untuk melawan COVID-19 di tengah PPKM darurat ini.
Baik Dede, baik gereja katedral maupun Masjid Istiqlal di
Ditutup selama PPKM darurat hingga 20 Juli ke depan. Untuk sementara kegiatan dialihkan ke secara online ya.
Begitu keterangan Anda, dan penjagaan juga diperketat untuk memastikan protokol kesehatan.
Diah Ayu Lestari, produser lapangan CNN Indonesia, melaporkan dari Jakarta.